Penyanyi kondang Justin Bieber kembali menjadi perbincangan dunia.
Nah, kali ini ia seolah tanpa canggung berbaring di atas trotoar yang ada di Los Angeles, Amerika Serikat bersama seorang tunawisma.
Namun tindakannya kali ini justru dipuji oleh warganet.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Joy Citradewi, selamat siang dan sampai jumpa.
Inilah aksi Bieber saat berbincang dengan seorang tunawisma perempuan yang sedang tidur di sebuah trotoar yang ada di Los Angeles, Amerika Serikat.
Bieber tampak tak canggung untuk melakukannya.
Bahkan dengan sabar, ia menunggu wanita itu sampai terbangun.
Namun sayang, tiba-tiba seorang lelaki tunawisma yang berada tak jauh dari mereka juga ikut terbangun dan langsung berbicara dengan nada keras seolah memarahi Bieber.
Bieber yang tak ingin membuat masalah akhirnya meninggalkan mereka dengan tak lupa memberikan sebotol air mineral untuk perempuan tunawisma yang berbicara dengannya.
Aksi Bieber ini pun mendapat pujian menjelang Pekan Suci dan Paskah.
Banyak yang mengatakan bahwa Bieber ingin menunjukkan belas kasih bagi orang-orang yang kurang beruntung di hari yang spesial.